Bocah yang akrab dipanggil Nando ini adalah anak dari pasangan Carmo dan Umrotun.
Keluarga ini tinggal di Kelurahan Debonglor, Kecamatan Tegal Barat, Kota Tegal.
Nando memiliki selera makan yang aneh dan tidak lazim.
Anak ini gemar makan tanah dan rontokan tembok rumah.
Perilaku tidak wajar Nando mulai terlihat saat berumur 1,5 tahun.
Umrotun memergoki anaknya memasuki tanah ke mulut layaknya makanan ringan.
Berkali-kali sang ibu melarang untuk tidak memakan tanah, tapi tidak berhasil.
Nando sampai sekarang masih dengan selera makannya yang aneh.
Kebiasaan ngemil tanah ini kadang membuat Nando sakit perut.
Bila mendapati anaknya sakit perut, Umrotun hanya memberikan obat yang dibeli di warung.
Kota Tegal melalui Dinas Kesehatan sudah melihat kondisi fisik dan memeriksa Nando.
Hasilnya tidak ada masalah dalam tubuh balita ini.
Namun demikian, pihaknya merekomendasikan dibawa ke RSUD Kardinah untuk menjalani pemeriksaan lebih detail.
Ini memang harus didampingi terus ya.
Kalau anak-anak balita itu harus didampingi.
Kalau ada kebiasaan yang seperti itu ya harus dijauhkan dari.
Yang tidak wajar.
yang tidak berhasil
Keluar guru ini.
Keluarga ini hidup dengan mengandalkan penghasilan dari Carmo yang bekerja sebagai tukang reparasi televisi.
Pendapatan Carmo dari menjual jasa ini sangat minim dan tidak setiap hari dapat uang.
Imam Suripto, Tegal, Jawa Tengah.